Jangan terlalu cemas begitu.
Gak apa-apa, cemas boleh.
Tapi jangan buat kamu jadi stres.
Ya aku khawatir mas sama mama.
Mama tuh sekarang tuh dari IGD mau ke ICU.
Ya, aku takut mama kenapa-napa lah.
Aku gak mau kehilangan mama, Mas.
Doakan yang baik-baik buat mama.
Jangan punya pemikiran begitu.
Ya, gak cuman kamu.
Saya juga cemas kok.
Harga mereka akan besar nggak?
Justru di sini yang rugi kalian nanti.
Itu semua keputusan ada di tangan kalian.
Kalau kalian setuju, kami akan tanda tangan.
Kalau tidak ya kami juga tidak mau.
Tiga. Nice. Ganti.
Dua, tiga.
Mbak, tambah lagi senyumnya.
Kayaknya cukup deh, Mbak.
Bagus, Mbak. Makasih ya, Mas.
Terima kasih banyak.
Bu Andin sudah menguasai semua yang
Dari mulai modeling.
Public speaking, dan hari ini.
Terima kasih banyak.
Kalau saja dari dulu Bu Andin.
Yang Ibu punya, mungkin Ibu.
Sudah menjadi model ternama saat ini.
Yang saya juga nggak tahu ya kalau saya punya bakat seperti ini ya.
Terima kasih juga sudah.
Mau mengajarkan saya banyak hal hari ini.
Yaudah kalau gitu saya ganti baju dulu ya.
Udah selesai, Bu?
Terima kasih juga ya.
Saya udah diizinin pergi.
Ada update laporan dari Ken.
Maaf Pak Surya, Bu Sarah.
Saya sepertinya harus langsung pamit.
Ada urusan yang harus cepatnya saya selesaikan.
Saya anterin ke depan ya.
Tadi kamu lihat nggak, Pa?
Aku ngeliatnya Elsa kayak.
Ada sesuatu yang mau dia omongin.
Ada apa, Nak?
Aku pengen ngomong sesuatu.
Aku mau mama untuk medical check up.
Aku khawatir, Pak.
Kalau mama sampai kenapa-napa.
Nggak perlu, untuk apa?
Yaudah kalau gitu aku.
Minta hasil tes darah mama dong.
Yang waktu dokter dibawa sama Abimana itu.
Gimana ya, Mama lupa naruhnya di mana itu.
Masa lupa sih, Ma?
Itu di mana ya?
Ini aku ngerasa aku kayak bukan anak kandung mama papa deh.
Karena setiap apa yang aku minta.
Apa yang aku katakan tuh gak pernah digubris sama mama.
Nggak begitu, Elsa.
Ya terus apa?
Sekarang aku minta mama untuk datang ke dokter aja.
Mama gak mau kan?
Mama nurut kan?

Aku ngerasa dianaktirikan.
Padahal yang anak tiri itu Mbak Andin, bukan aku.
Dengerin mama dulu ya.
Biarin dia sendiri dulu.
Kenapa batuknya ada darahnya?
Mama, astagfirullah. Mama.
Bawa ke rumah sakit.
Bawa ke rumah sakit sekarang. Ayo, ayo, ayo.
Saya minta kamu urus semuanya, Ken.
Pastikan jangan sampai mereka deal.
Menjadi brand ambassador Maharatu.
Setelah Zanaya sudah dimiliki oleh Molucca.
Saya pastikan semua kandidat brand ambassador Maharatu akan menjadi milik Moluka.
Lo harus merasa lebih menderita dari apa yang udah gue rasain selama ini, Al.
Ini kok macet ya, Za?
Padahal tempatnya nggak terlalu jauh loh dari rumah.
Iya Bu, ini karena macet aja jadi kelihatan jauh, Bu.
Aduh, saya buru-buru ini, anak-anak pasti udah nungguin saya di rumah.
Ayo dong, gemoy tidur, udah malem.
Enggak ah, nggak mau tidur.
Ini ancus aja.
Udah ngantuk dia.
Belum pulang-pulang. Aku kangen.
Mama kan lagi kerja.
Kok kerjanya sampai malam?
Papa aja enggak.
Iya, tapi kan kadang-kadang papa juga pulangnya malam.
Nah, sekarang itu giliran mama yang pulangnya malem.
Udah sekarang mendingan.
Tidur aja dulu.
Nanti siapa tau pas Rena kebangun.

Haus terus mau pipis, mama udah pulang.
Ya udah deh Sus, aku mau tidur.
Ya udah, sekarang bobo ya.
Mimpi yang indah.
Jangan lupa berdoa dulu.
Baru pulang kamu.
Ya, lagi baca sama nunggu kamu sekalian.
Gimana pertemuan sama
Minta naik budget tiba-tiba.
Kayak gunain kesempatan aja.
Gini, perjanjian awalnya sudah disepakati.
Sebelumnya dengan budget segitu.
Terus udah gitu.
Rider semuanya sudah sepakat.
Terus tiba-tiba denied.
Yang belum memang tanda tangan kontrak pada saat itu.
Ya ngerasa nggak masuk di akal aja.
Karena kan track record mereka juga jauh nih dari Zanaya.
Terus tiba-tiba manajernya minta budget yang lebih besar daripada Zanaya kemarin.
Pokoknya gini, mau gimana pun juga.
Jangan sampai mereka memaksa karena mereka tahu kita membutuhkan mereka.
Terus kita jadi lower our standard, terus menyetujui kemauan mereka. No.
Ya itu.
Ya, manajer mereka itu seperti.
Seperti tahu lah kalau misalkan kita itu dikejar waktu untuk launching.
Nah, itu dia.
Ya, jadi mereka bisa seenaknya begitu.
Asal minta naik baja tanpa memikirkan.
Ini perihal yang lainnya.
Ya, kadang-kadang mental some people tuh benar-benar nggak bisa diandalkan ya mental.
Padahal kalau misalnya mereka setuju dengan term and condition yang kita ajukan.
Setuju dengan harga.
Kita bisa nanti kerjasama sampai longer term kan?
Mereka nggak mikir panjang di situ.
Dan pasti baik untuk talentnya.
Untuk manajemennya juga baik.
Ya pokoknya intinya mungkin kita susun terus strateginya.
Jangan sampai strategi yang sudah kita bangun ini bocor sampai didengar sama Moluka.
Tapi si manajemen sama talent ini belum tahu detail kan tentang apa yang akan mereka lakukan.
In the meantime, terus ini deh, terus negosiasi deh.
Maksudnya jangan sampai kita menyetujui kemauan mereka juga.
Tapi at the same time kita juga harus cari opsi.
Opsi lain ya.
Tahu sih ruwet.
Pasti sih, Ma.
Mama kenapa sih, Pak?
Sebenarnya, Pa? Kenapa sampai muntah darah kayak gini sih, Pa?
Udah, Sa, kamu tenang dulu, Sa, ya.
Tenang dulu aja.
Mama jadi kayak gini kan sekarang.
Udah pulang kamu sih?
Capek? Aman? Enggak. Mas, anak-anak nyariin aku nggak? Anak-anak Pasti nyariin. Menurut kamu.
Gimana? Tadi sempat nyariin, cuman ya pagi sempat saya ajak main tadi Rena. Ya cuman nggak rewel yang gimana lah.
Soalnya aku ngerasa aku lama banget ninggalinnya. Oh, gak apa-apa. Gak apa-apa. Udah, sana kalian Udah istirahat ya. Kamu capek, beres-beres dulu ya.
Jangan khawatir lah, anak aman kok, walaupun nyariin juga nggak yang sampai rewel atau gimana.
Terus mama juga mau terima kasih ya sama kamu, Andin ya. Udah bantuin untuk taking pictures.
Of the products. Ya. Ya, apa pun aku lakuin lah buat ngebantu Mas Al.
Udah sana istirahat, kamu pasti capek. Istirahat.
Saya nggak sabar menunggu masalah apa lagi yang akan dihadapin Maharatu.
Oh iya, saya belum ngabarin Elsa.
Elsa, saya sudah di rumah. Semua baik-baik aja kan? Seperti janji saya.
Saya akan coba cari tahu tentang penyakit mama kamu.
Ma.
Ada Elsa di sini, oke?
Aku telepon papa lagi deh. Tadi aku telepon kok nggak diangkat ya.
Mau istirahat. Telepon siapa sih?
Aku telepon papa, dari tadi aku telepon kok gak ada yang ketangkat ini mas, aku panik.
Ya aku nggak tahu ya, aku telepon dari tadi nggak diangkat. Terus aku juga mau nanya tentang masalah Elsa.
Aku kepikiran, mungkin aja Elsa udah nanya langsung sama mama. Aku pengen tahu Elsa udah tahu atau belum.
Udah coba ditelepon.
Telepon dulu ya.
Teleponnya sambil di.

Maaf, Pak, Bu.
Silakan Bapak dan Ibu menunggu di sini.
Ada dokter di dalam yang akan memeriksa pasien.
Papa, Mama sendirian, aku harus di dalam, Pak. Udah, kamu tenang.
Aku akan selalu ada untuk mama di sini.
Mama harus sembuh, Ma.
Mama pasti bisa melalui ini kok.
Kenapa sih handphonenya diliatin terus? Hmm?
Aku gelisah, Mas.
Aku udah tadi teleponin papa.
Tapi gak diangkat angkat.
Mana coba lihat jam berapa sekarang?
Tuh. Udah tidur mungkin.
Iya sih udah malam.
Tapi masa ketiduran sampai segitunya sih, Mas?
Biasa kalau aku.
Telepon dua kali tiga kali pasti langsung diangkat.
Ini aku udah lebih dari itu.
Udah, jangan ikutan stres.
Nanti malah sakit.
Semoga mereka baik-baik aja deh.
Doain yang baik-baik aja.
Lebih parah dari kemarin.
Fungsi hatinya semakin menurun.
Kondisi beliau harus selalu kita pantau.
Sus, tolong siapkan ruang ICU sekarang.
Elsa sepertinya betul-betul kaget.
Kalau saja kamu tahu.
Alasan kami untuk tidak kasih tahu kamu, Nak.
Kalau mama sakit sampai separah ini.
Papa kenapa sih, Pa?
Gak mau cerita apa-apa soal mama.
Semuanya seperti sekongkolan.
Menutupinya dari gue.
Kenapa sih nggak ada yang mau kasih tahu gue?
Ada apa sebenarnya?
Bagaimana kondisi istri saya, Sus?
Kondisi pasien atas nama Bu Sarah sangat menurun.
Dan sekarang harus segera dipindahkan ke ruang ICU.
Dan Bapak bisa ikut saya untuk mengurus administrasinya.
Papa ke depan sebentar ya.
Ke ruang admin sebentar.
Untuk daftar di mama.
Sekaligus kabarin Andin.
Ada aku loh, Pak, di sini, Pak.
Ini aku berdiri di sini, kenapa nggak?
Papa cuma mau kabarin Andin ya.
Kenapa sih Mbak Andin terus, Pa?
Aku ini anak papa bukan sih, Pa?
Apa sih, Sa?
Kenapa aku dibedain kayak gini sama
gak ada namanya
Pastinya bukan nomor kampus.
Ini nomor siapa ya?
Coba diangkat aja.
Kenapa mesti takut?
Tapi perasaan aku jadi gak enak.
Ini nggak tahu sih yang telepon siapa.
Yang ada makin cemas.
Kamu nantinya angkat dulu.
Siapa tau penting kan?
Papa lagi di mana?
Papa di rumah sakit ya.
Kok bisa, kenapa?
Ke ruang IGD.
Tapi sekarang lagi dibawa ke ruang ICU.
Tapi sebelum pingsan.
Mama sempat sakit perutnya.
Terus muntah darah.
Kondisi mama drop banget.
Jadi papa bawa ke sini.
Enggak, terus sekarang papa di rumah sakit mana?
Rumah sakit tempat mama kontrol dia.
Jadi itu alasannya.
Kenapa aku susah?
Handphone papa ada di rumah.
Tadi kamu telepon papa ya?
Tadi langsung ke rumah sakit.
Begitu lihat mama pingsan dan muntah darah.
Yaudah kalau gitu aku ke sana sekarang ya.
Mas, mas, kita ke rumah sakit sekarang yuk.
Yang di rumah sakit itu siapa?
jadi kita ke rumah sakit sekarang yuk
Pelan pelan.
Kenapa? Andin kenapa? Kenapa dia lari sambil nangis begitu?
Oke, nggak ada masalah.
Gini, tadi itu Andin telpon Papa Surya.
Papa Surya ngabarin kalau Mama Sarah itu drop.
Dibawa ke rumah sakit.
sekarang lagi di penan ke su
Udah sana kamu susul dia temenin Andin ya.
Mau ke rumah sakit jadinya?
Ya Allah, semoga Bu Sarah baik-baik.
Ya, salam ya, salam ya.
Kemungkinan besar Elsa akan jadi tahu penyakit mama.
Apalagi dengan kondisi mama seperti ini.
Apa Elsa bisa terima ini?
Atau malah dia akan sangat marah karena nggak tahu dari awal.
Uya, Uya, bukain gerbangnya dong ya.
Bu Andin mau ke mana, Bu?
Udah cepetan bukain.
Hei, hei, jangan buru-buru, pakai jaket dulu.
Bukain cepetan ya.
Pelan pelan, jangan buru buru.
Seperti mereka buru-buru Mir mau pergi.
Pak Bos mau ke mana?
Pak, saya antar, Pak.
Kayaknya udah gak beres nih, Mel.
Jangan terlalu cemas begitu.
Gak apa-apa, cemas boleh.
Tapi jangan buat kamu jadi stres.
Mama tuh sekarang tuh dari IGD mau ke ICU.
Ya, aku takut mama kenapa-napa lah.
Doakan yang baik-baik buat mama.
Jangan punya pemikiran begitu.
Gak cuman kamu, saya juga cemas kok.
Tapi jangan sampai kecemasan kita ini bikin badan kita jadi drop.
Ya Allah, semoga mama baik-baik aja.
Berikan kesembuhan untuk mama.
Aku rela melakukan apa aja demi mama.
Asalkan mama baik-baik aja dan bisa kembali seperti sedia kala.
Mau dibawa ke ruang ICU.
Tapi mama belum sadar.
Kita doakan mama supaya baik-baik aja ya.
Yang kuat ya, Ma.
Tolong yang kuat ya.
Ruang ICU di mana ya?
Bentar ya Bu, saya cari dulu.
Tolong cepetan ya, Mas.
Ibu nanti dari sini lurus terus sampai mentok belok kiri.
Di situ, Bu, ruangannya.
Terima kasih banyak ya, ayo Mas.
Puas kalian, ha?
Ini kan yang kalian mau?
Puas udah nyembunyiin ini semua dari gue, hah?
Bentar, Pak, ini belum selesai, Pak.
Gak usah marah marah.
Ini ruang ICU loh.
Udah, kamu gak usah kepancing ya.
Kamu di sini untuk mama.
Tapi nggak bisa diginiin, Mas.
Nggak boleh nyalahin aku kayak gini.
Elsa juga berhak tahu ini.
Karena kalian semua udah nyembunyiin ini dari gue.
Kamu ngomong tuh jangan sembarangan, Sa.
Mbak ngelakuin ini juga karena permintaan mama.
Terus lu nurut aja gitu permintaan mama kayak gini, bahaya tau nggak, Mbak?
Apa gue tahu?
Atau kalian sengaja pengen ngelempar kesalahan ke mama?
Ya, Mama nggak bisa ngebela dirinya sendiri karena nggak sadar sekarang. Iya.
kamu kalau ngomong tuh jangan sembarangan sa
mbak denger ya

Bisa telepon kamu dan suruh kamu untuk pulang dan jagain mama.
Tapi Mbak gak mau ngelakuin itu karena apa? Kamu juga lagi kerja di sana.
Terus emang Mbak gak mikirin kamu?
Ini juga mama yang minta.
Denger ya, kalau gue tahu ini dari awal ya, gue akan resign dari kerjaan gue.
Itu dia, Sa. Itu dia. Udah.
Gue lebih baik merawat mama gue.
Kerjaan masih bisa dicari, Mbak. Mama.
Mama gak bisa dicari lagi, gak ada yang bisa gantiin Mama, Mbak.
Tenang dulu semuanya, tenang.
Ini kalau sampai mama kenapa-napa, lo yang harus tanggung jawab.
Semuanya tenang. Papa minum.
Baik sekarang berdoa aja untuk kesembuhan mama.
Gak usah ribut, please.
Terus kenapa mama saya bisa sampai muntah darah, dok?
Jadi begini, ini adalah efek samping dari kerusakan hati pasien yang semakin parah.
Kondisi Ibu Sarah yang sering pingsan dan lain sebagainya.
Biasa terjadi pada penderita hepatitis toksik.
Kalau begitu saya permisi.
Mama sakit hepatitis toksik, Pak.
Terus dari kalian semua gak ada yang ngasih tahu aku.
Kamu jangan overthinking dulu dong, Sa.
Apa kalian mau kasih tahu aku kalau mama udah enggak?
Jangan mikir macam-macam ya.
Mungkin kamu gak akan semarah itu.
kalian bukan berdua
Kita duduk dulu.
sampai dekat kak
Udah, kamu tenang ya.
Gak usah terlalu dipikirin.
Elsa itu kan baru tahu keadaannya.
Pasti dia juga shock.
Sama kayak kamu waktu pertama kali tahu.
Kondisi mama seperti apa.
Aku ngerti dengan.
Aku ngerti dengan perasaan Elsa.
Elsa sekarang, Mas.
Elsa pasti sedih dan kecewa.
Tunggu semuanya tenang.